Mbak mau minta maaf.
Mbak bener-bener gak tahu kalau kamu masih mencintai Nino.
Terus karena kita jarang ngobrol.
Nikah sama cowok yang gue cinta.
Kamu batalkan pernikahan itu.
Bukannya mama udah setuju?
Sebelum Mama tahu kalau adik kamu,
Papa udah nebak.
Kamu pasti ke sini.
Tiap kamu sedih pasti ke sini.
Papa salah, Nak.
Papa bertahun-tahun menikah sama Mama.
Belum punya keturunan.
Mama sibuk modeling.
Papa selalu di rumah sendirian.
Apa nggak diperhatikan?
Karena Papa. Kamu harus menerima.
lu harus menyedihkan komentari papa
Kamu tuh.
Добро.
Kalau kamu marah sama Papa.
Sekuat tenaga kamu.
Jangan benci Papa, nak.
Bakalan pernah membenci Papa.
Aku gak pernah benci sama papa.
Aku gak akan pernah suci.
Tapi aku akan tetap batalin pernikahan aku.
Kamu nggak boleh membatalkan pernikahan ini.
Kamu harus menikah dengan laki-laki yang kamu cintai.
Kamu harus bahagia.
Kamu gak usah khawatir.

Mbah mau ngomong sama.
Mbak mau minta maaf.
Mbak bener-bener gak tahu.
Kalau kamu masih mencintai Nino.
Terus karena kita jarang ngobrol.
Nikah sama cowok yang gue cinta.
Bukan gitu, Elsa.
Mbak juga bingung di posisi Mbak saat ini.
Pertama, Mbak gak mau bikin kamu sedih.
Tapi Mbak udah mencintai Nino.
Udah lah, Mbak.
Udah, kalau mau nikah sama dia nikah aja.
Gue gak masalah, Mbak.
Karma itu ada.
Gue yakin lo pasti akan ngerasain.
Apa yang gue rasain sekarang.
gue sudah punya pemiring
Yang kamu lakukan benar-benar fatal ya, Mas.
Kamu udah merusak hubungan persaudaraan aku sama.
Dan mama udah marah besar sama aku, Mas.
Aku tahu aku salah.
Seharusnya dari awal aku udah ceritain semuanya ke kamu.
Kalau aku punya hubungan sebelumnya dengan Elsa.
Tapi di satu sisi aku juga takut.
Karena kalau aku jujur sama kamu.
Aku yakin kamu pasti akan menghindar.
Dan buat aku cinta itu bukan siapa.
Yang datang pertama.
Atau siapa yang tinggal lebih lama.
Tapi cinta adalah siapa yang datang dan tidak pergi sama sekali.
Dan aku ingin itu kamu.
Jadi aku mau.
Andin.
Aku gak akan pernah menutupin segala sesuatunya dari kamu.
Aku harap ini terakhir kalinya ya, Mas.
aku tidak tahu kamu mau maafin aku
Aku nggak pernah angkat kalau.

aku gak pernah angkat kekomisnya kendra nelfon
kamu percaya sama aku kan mas
kamu orang asli